Minggu sore, para ketua umum Partai Koalisi Indonesia berkumpul untuk menyambut dukungan Partai Demokrat ke Prabowo Subianto di Pilpres 2024.
Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Viva Yoga Mauladi menyebut Partai Demokrat merasa nyaman dan punya rekam jejak koalisi dengan Prabowo sehingga memilih untuk merapat di Koalisi Indonesia Maju.
Viva menyebut suasana hangat tergambar ketika para ketua umum Partai Politik Koalisi Indonesia Maju berkumpul di Bukit Hambalang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Semua ketua umum hadir kecuali Ketua Umum PBB Yusril Ihza yang sedang berada di luar negeri.
Tak ada pembicaraan detail soal perkembangan koalisi seperti nama calon wakil presiden ataupun susunan tim pemenangan nasional.
Menurut Yoga, pertemuan hari ini dalam rangka sambutan merapatnya Partai Demokrat ke koalisi.